Putri Anastasia dan Pangeran Tampan.
Ayah sedang apa?
Apa kau bisa meluangkan waktu untuk bertemu dengan para pangeran yang sangat ingin bertemu denganmu?
Mungkin kau akan bertemu pangeran tampanmu.
Aku tidak butuh siapa pun.
Dan pangeran tampan itu adalah konsep lama.
Aku baik-baik saja sendiri.
Ini bahkan belum pagi, Ayah.
Itu tidak mungkin.
Aku selalu bangun dini hari.
Mungkin matahari terlambat hari ini.
Putri Anastasia atau.
Super Asia kita adalah penjaga Tanzonga.
Bersamaan dengan membantu yang membutuhkan, Putri Anastasia juga menemukan jati dirinya.
Kau bisa memanipulasi.
Setiap situasi sulit memberi kita kesempatan untuk menemukan kekuatan dalam diri kita.
Kau menemukan kekuatanmu.
Apa yang terjadi?
Ya, tidak ada matahari terbit hari ini.
Kami sudah melewati makan siang kami dan sepertinya masih malam.
Bagaimana mungkin matahari tidak terbit? Tapi ada masalah mendesak lainnya.
Kejahatan akan meningkat dalam kegelapan.
Selama beberapa jam, Super Asia tidak hanya melindungi miliknya.
Tapi juga kerajaan tetangga dari kejahatan yang mengintai.
Aku tidak bisa menemukan rumahku.
Hei, anak kecil.
Oh, sayangku, ibu bilang jangan keluar dalam gelap.
Terima kasih, Super Rahasia.
Kita menjadi lemah dan mudah.
Sakit tanpa adanya matahari.
Kita semua merasa lemah dan lelah.
Jangan khawatir, kami sedang mengusahakannya.
Sampai saat itu, jaga anak-anak dan hewanmu tetap aman dan tetap di rumah.
Kami percaya padamu.
Anna, apa semuanya baik-baik saja?
Aku tidak tahu apa yang terjadi padaku.
Semua orang mengandalkanku.
Dan bahkan aku tidak tahu harus bagaimana.
Ana, situasi seperti ini memberi kesempatan bagi kita untuk menjadi lebih kuat dan lebih fokus.
Alam jelas tidak seimbang.
Setiap makhluk hidup di planet ini membutuhkan matahari.
Segera semua orang di Tanzonga akan mulai jatuh sakit.
Ini bukan saatnya untuk meragukan dirimu, Anna.
Dan berdiri dengan keyakinan yang dimiliki semua orang padamu.
Super Asia, kau di sini.
Kami tahu kau akan datang.
Oh tidak, kau baik-baik saja.
Kami semakin lemah karena kurangnya sinar matahari.
Kau lebih kuat, Anastasia.
Tapi bahkan kau akan segera menjadi lebih lemah.
Kami butuh bantuanmu.
Anastasia, sekarang pilar langit telah rusak.
Planet kita dilindungi oleh lapisan yang disangga oleh tiang-tiang langit.
Kerusakan yang terjadi pada pilar telah menyebabkan bayangan kosmik memasuki celah.
Perlahan menutupi planet kita.
Penebangan pohon dan hutan telah menyebabkan kerusakan ini.
Jika kita tidak memperbaikinya, bayangan akan menutupi seluruh planet dan planet kita akan musnah.
Jadi, matahari hanya terhalang oleh bayangan.
Ini terlihat mudah.
Tidak juga, kami menyiapkan ramuan untuk memperbaiki lapisan.
Tapi kami tidak tahu berapa banyak pilar yang rusak.
Gunakan dengan bijak, Anna.
Aku akan menangani masalah ini. Aku tidak akan mengecewakanmu.
Harus terus kukatakan yang mulia, kita harus lebih memperhatikan pohon kita.
Anastasia, kau harus segera pergi. Aku khawatir tentang pilar-pilar ini.
Kau harus pergi ke utara. Berhati-hatilah, anakku.
Anastasia ditemani oleh prajuritnya yang paling terpercaya setelah melintasi pegunungan dan lautan.
Tunggu, suara apa itu? Yang mulia, aku yakin desa tetangga membutuhkan bantuan kita. Tapi
Kita harus tiba di utara tepat waktu.
Mengabaikan itu. Kegelapan bisa digunakan oleh pencuri. Mereka harus.
Tunggu, kau seorang raja?
Aku tidak tahu Super Asia menyerang orang tidak berdosa.
Tentu saja tidak.
Kau menyelinap di sekitar.
Ya, itu karena aku berencana melawan pencuri yang memanfaatkan kegelapan dan mencuri dari rumah.
Kita sedang dalam perjalanan ke utara untuk memperbaiki pilar langit.
Bagaimana kau tahu tentang itu?
Ya, Tanzonga bukan satu-satunya kerajaan yang mengetahui banyak hal.
Faktanya, kita berada dalam masalah ini karena kerajaanmu.
Itu tidak benar.
Dengan segala hormat yang mulia dan yang mulia.
Kalian berdua menuju tujuan yang sama.
Apa penting bagaimana kita sampai di sini?
Senang mengetahui seseorang berpikir cerdas.
Tapi kau benar.
Kita membutuhkan semua bantuan yang ada.
Itu adalah jalan yang berbahaya di depan.
Tetapi Eric dan Anastasia bertekad untuk mencapai akhir.
Namun seiring perjalanannya, Raja Erik menyadari bahwa dia semakin dekat dengan Super Asia.

Kau harus istirahat.
Anna, apa semua baik-baik saja?
Tidak ada bintang.
Kita tidak pernah menyadari bagaimana tindakan kita memengaruhi planet ini, bukan?
Kita berjuang untuk menyelamatkan planet kita.
Mengapa kau tersenyum seperti itu?
Karena aku berjuang untuk menyelamatkan planet kita.
Dengan kau di sisiku.
Oh, lihat itu, burung gagak.
Sepertinya kuda kuda itu harus tetap di sini.
Apa kau yakin kau bisa mengurus?
Apa yang terjadi, Yang Mulia?
Apakah lututmu sakit?
Begitu mereka mencapai puncak, mereka tidak percaya apa yang mereka lihat.
apa yang mereka lihat
Aku
apa yang mereka lihat
Ini jauh lebih baik dari yang kita bayangkan.
Tapi mungkin bisa untuk diperbaiki.
Yang mulia, kami hanya berenam.
Sepertinya setidaknya 12 pilar telah rusak.
Tanpa membuang waktu.
Ya, kalau tidak salah, kita 12 orang sekarang.
Ramuan itu dibagikan kepada semua orang.
Dan semua orang berlari untuk memegang satu pilar.
Saat mereka terus mengoleskan ramuan itu.
Mereka melihat retakan di lapisan itu membaik.
Tidak, ramuannya tidak cukup.
Tidak, ini rusak lagi.
Pegang pilarmu, jangan lepaskan.
Pilarnya belum sepenuhnya membaik.
Bahkan jika salah satu dari kita melepaskannya, itu akan jatuh lagi.
Aku harus apa?
Situasi seperti ini memberikan kesempatan bagi kita untuk menjadi lebih kuat dan lebih fokus.
Kau harus tetap tenang dan fokus.
Dan itu berhasil.
Anastasia membuka matanya dan laser panas melewati matanya.
Ke titik di mana pilar itu rusak lagi.
dan pilar itu memperbaiki
dan pilar itu membaiki
Dan pilar itu membaik.
Saat mereka semua melihat ke atas.
Mereka melihat bahwa bayangan telah sepenuhnya meninggalkan lapisan pelindung planet ini.
Apakah matahari yang aku rasakan?
Ya, entah itu atau lampu besar di langit.
Ya, kita.
Berhasil.
Iya, dan aku senang kau berada di sisiku, Raja.
Tanzonga menyambut Super Asia dan prajurit mereka dengan perayaan besar.
Aku tahu kau bisa.
Tidak tanpa bimbinganmu.
Anastasia memperkenalkan Raja Eric kepada ayahnya dan Michiko.
Kita mungkin telah memenangkan pertempuran, Ayah, tapi perang tetap ada.
Itu benar, pilar-pilar ini membaik untuk sementara.
Kita perlu memikirkan kembali tindakan kita di planet ini.
Aku setuju, aku telah mendengar hal hebat tentang kerajaan Palms pesisir.
Kau punya reputasi yang sangat baik dalam menanam pohon setiap ada kesempatan.
Kami harus berkunjung suatu hari nanti dan belajar darimu.
Kau sangat disambut di kerajaan sederhana kami, Raja Robin.
Anastasia dan Eric memulai proyek mereka menanam pohon.
Tidak lama kemudian, bukit-bukit penuh dengan pohon muda.
Itu adalah perjalanan baru untuk planet ini.
Dan untuk Super Asia kita juga, yang akhirnya menemukan pangerannya, Raja Tampan.
Itu curang.